Ini bukan di Jepang, melainkan di Yogyakarta.
Ya, tempat wisata Kalinampu Natural Park yang terletak di Desa Seloharjo,
Kapanewon Pundong Bantul ini memang bergaya Jepang dan sedang menjadi viral di media sosial.
Berada di tepian Sungai Opak, hamparan bunga eceng gondok berwarna ungu menjadi daya tarik bagi wisatawan.
Awalnya eceng gondok ini merupakan tumbuhan air liar yang kemudian ditata dan dikelola dengan baik.
Pengelola juga menyediakan penyewaan baju kimono bagi pengunjung.
Ini tempatnya indah banget ya, seperti di Jepang. Kita juga bisa nyewa-nyewa baju Jepang gitu.
Soalnya tempatnya bagus, ya ada kayak Jepang-Jepangnya gitu, jadi bagus aja buat foto-foto.
Wisatawan yang berminat disarankan berkunjung pada sore hari.
Selain dapat melihat bunga yang lebih cerah, pengunjung bisa menikmati pemandangan matahari terbenam.
Untuk menikmati suasana ini, wisatawan hanya perlu membayar biaya tiket parkir Rp5.000 dan sewa baju kimono Jepang Rp25.000.
Kenapa membawa konsep ala Jepang? Karena jika pas bunga enceng gondok itu mekar merata, itu akan terlihat seperti guguran bunga sakura di Jepang.
Untuk datang ke sini pengunjung.
Wajib mematuhi protokol kesehatan, yaitu mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.
Sejak kembali dibuka pada 22 Juli lalu, Kebun Raya Bali yang terletak di Bedugul, Tabanan kini mulai ramai dikunjungi wisatawan.
di lokasi seluas satu ratus lima puluh tujuh lima hektare ini pengunjung bebas memilih tempat untuk bersantai tanpa harus khawatir berkerumun dengan pengunjung lain
5 hektare ini, pengunjung bebas memilih tempat untuk bersantai tanpa harus khawatir berkerumun dengan pengunjung lain.
Banyaknya pohon juga membuat suasana sejuk.
Kebanyakan pengunjung melakukan aktivitas seperti bersepeda dan berolahraga ringan.
Tempatnya luas, asik gitu, buat kan ngumpul-ngumpul kayak sama-sama bareng-bareng sama keluarga gitu, enak aja.
Pihak pengelola Kebun Raya Bali menyebut jumlah pengunjung rata-rata per hari pada hari kerja 300 hingga 400 orang, sedangkan pada akhir pekan bisa mencapai 700 orang.
Sejak 22 Juli memang terlihat ada peningkatan lagi, tapi memang tidak setinggi sebelum pandemi.
Kalau sebelum pandemi itu kita bisa 500 sampai 700 orang pada saat weekdays. Nah, pada saat weekend 1.500 sampai 2.000.
Untuk bisa mengunjungi objek wisata ini, pengunjung hanya perlu membayar tiket masuk Rp9.000 per orang.
Namun protokol kesehatan tetap harus dipatuhi di tempat ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.